Pemain Persib Bandung Marc Klok mengaku bahagia bisa kembali ke pemusatan latihan timnas Indonesia.
Untuk persiapan FIFA Matchday melawan Palestina dan Argentina.
Marc Klok adalah salah satu dari 26 pemain yang dipanggil pelatih Shin Tae-yong untuk menghadapi kedua laga tersebut.
Meski senang bisa bergabung, Klok sempat absen pada hari pertama pemusatan latihan timnas yang digelar di Surabaya, Jawa Timur.
Gelandang andalan Persib Bandung ini hadir pada hari kedua bersama sejumlah pemain Persib Bandung lain yang dipanggil ke pemusatan latihan timnas.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com, dari 26 pemain yang dipanggil ke pemusatan latihan Timnas Indonesia di Surabaya,
Baru 15 orang yang hadir untuk berlatih.
Hal ini membuat manajer timnas Sumarji gerah.
Ia menegaskan, salah satu klub masih menahan pemain untuk bergabung.
Sumarji meminta pengertian klub agar segera melepas pemainnya ke timnas.
Sumardji menambahkan, pada 12 Juni atau 2 hari menjelang FIFA Matchday melawan Palestina di Stadion
Gelora Bung Tomo, para pemain baru akan full team.